Kanda, kenapa aku tidak menyadarinya?
Ibunda, tenanglah Ibunda.
Ibunda tidak usah khawatir.
Ayah Anda sudah tahu apa yang sebenarnya terjadi.
Dia ingin mengucapkan sesuatu.
Tapi kenapa tidak ada kata-kata yang keluar dari mulutnya?
Jika memang benar.
Kau adalah istri.
Apakah jurusku saat itu?
Yang membuat dia tidak bisa bicara.
Aku harus mengembalikan suaranya.
Kanda Prabu.
Entah sampai kapan aku bisa bertahan dengan hukuman ini.
Kuharap bukti bahwa diriku tidak bersalah akan segera ditemukan.
Syekh Nurjati telah ditemukan di dalam hutan.
Namun dalam keadaan tidak sadarkan diri.
Di mana dia sekarang?
Sekarang beliau ada di ruang pengobatan, Gusti.
Kau lanjutkan pekerjaan ini.
Izinkan aku untuk melihat keadaan Syekh Nurjati.
Dia terluka di pinggir hutan.
Apa benar Syekh Nurjati masih hidup?
Putraku bilang dia sudah mati.
Aku harus memeriksanya.
Kau tidak boleh ke mana-mana.
Kau ada pelayan sekarang.
Kau harus menyelesaikan tugasmu.
Dan jangan sekali-kali memberikan tugasmu kepada Emban.
Aku akan memberikan hukuman lebih berat lagi.

aku yang berhenti
Bagaimana dengan keadaan Syekh?
gua sudah ketikung
agak malu lah

Sangat parah, Gusti Prabu.
Syekh Nurjati sangat terlambat ditemukan.
Jadi menanganinya juga terlambat.
Namun saat ini.
Hamba sudah memberikannya ramuan penenang.
Semoga saja sebentar lagi Syekh Nurjati.
Akan sadarkan diri.
Sebaiknya Raden bertahan di sini.
Untuk menjaga ayah namu dan raimu.
Syekh Guru membawa Nimas Rara Santang.
Aku setuju padamu.
Aku titipkan putriku Rara Santang padamu, Syekh.
Kalau Syekh Guru terluka seperti ini.
Lalu bagaimana dengan nasib adikku?
Yaitu Rai Rara Santang.
Dia dibawa dengan Syekh Guru.
Ke Curug Bidadari untuk diobati.
Saat ini Syenur Jati.
Sudah dalam pengobatan yang benar.
Rawatlah Syekh Guru dengan baik.
Aku akan menemui prajurit.
Yang membawa Syekh Guru ke sini.
Agar aku tahu.
Titik terang sebenarnya.
Kenapa kau membebaskanku?
Aku mantan suami.
Nyi Arumdalu.
Yang telah mati.
Kau telah menolongku.
Segeralah pergi dari sini.
Dan bawalah kekasihmu pergi dari sini.
Tawanan itu lepas.
Aku sudah mengikat mereka dengan tali gaib.
Pasti ada orang dalam yang sudah membantunya.
Maafkanlah atas apa yang telah Kanda lakukan padamu.
Kanda sungguh tidak tahu.
Kau melakukannya tanpa sengaja.
Kalau ibunda terus menerus di luar istana.
Nyawa ibunda akan terancam.
Kau benar, putraku.
Kembalilah ke istana Pajajaran.
Jika tidak berada di luar istana.
Akan banyak sekali yang mengira.
Kalau Dinda adalah Ratu Junti.
Akan sangat berbahaya untuk keselamatanmu.
Baik, Kanda Prabu.